Di ujung timur Jalan Pemuda Surabaya, Jawa Timur.
Berdiri sebuah monumen kapal selam atau Monkasel.
Yang merupakan ex kapal selam KRI Pasopati.
Bernomor lambung 410 milik TNI Angkatan Laut.
Kapal selam berjenis SS tipe Whiskey Class ini.
Buatan Rusia dan diproduksi tahun 19.
Memasuki kapal selam, kita dapat merasakan bagaimana
Menjadi prajurit TNI Angkatan Laut.
Korps kapal selam yang harus menjalani hidup berbulan-bulan.
Dalam ruang besi sempit ini.
Tidak hanya itu, dalam sekali penugasan.
Kapal selam ini diawaki 60 personel.
Di samping pintu masuk kapal selam.
Tampak 6 buah rudal sepanjang 5 meter.
Yang digunakan untuk mempertahankan.
Kedaulatan perairan NKRI.
Kehidupan di kapal selam ini jauh dari bayangan kita.
Nah, ini ada Kapten Teja.
Beliau adalah orang dari kapal selam.
Kapten Teja, ini kan KRI tempur ya ini ya.
Ini ada torpedo sebesar ini, gimana pengoperasiannya?
Adalah torpedo gas.
Ini dari Rusia.
Ini adalah bawaan KRI Pasopati.
Yang mana torpedo ini adalah alat utama kapal selam.
Jadi kapal selam mempunyai senjata ya ini torpedo.
Ini untuk menyerangnya ya?
Kemudian prestasi besarnya KRI Pasopati ini apa?
Untuk prestasi besar KRI Pasopati adalah
Jadi kapal ini pernah mendaratkan pasukan RPKAD.
Untuk pembebasan Irian Barat pada tahun
62. 62. Ya. Ini ya, ini untuk torpedonya.
Iya, torpedonya di sini ada 4, di belakang ada 2.
Bagi para pengunjung, memasuki kapal selam asli seperti KRI Pasopati ini seperti mimpi.
karena alutsista semacam ini biasanya tidak dipengaruhi
Ini biasanya tidak diperkenankan untuk orang sipil memasukinya.
Ya kebetulan kita pergi bareng anak, pengen ngasih tahu anak lah.
Apa yang kita punya di TNI dulu sekarang kebetulan bisa dimasukin sekalian kan.
Ya buat edukasi dia supaya wawasannya juga bertambah lah.
Setelah dari ujung timur Jalan Pemuda.
Kini saya melipir ke ujung barat, menyeberang sedikit kita akan menemukan bangunan era kolonial Belanda yang tampak mewah.
Ya, ini adalah alun-alun Surabaya.
Terletak di pojok Jalan Gubernur Suryo.
Kompleks alun-alun Surabaya ini pada zaman penjajahan Belanda digunakan sebagai tempat berkumpulnya para sosialita.
Kini setelah dipugar, alun-alun ini dijadikan tempat berkumpul anak-anak muda Surabaya.
Di bawah alun-alun atau basement kita akan melihat ruang pameran.
Yang digunakan untuk menggelar acara pameran foto, lukisan, dan event-event lainnya.
Nah, ke barat sedikit kita akan mendengar deru roda berputar kencang.
Hempasan-hempasan berisik dan tontonan yang memacu adrenalin.
Di bawah alun-alun Surabaya ini terdapat taman bermain papan luncur alias skateboard dalam ruangan.
Ya, tempatnya bagus, terus banyak temennya.
Oh iya, kalau mau? Ya. Ya. Kalau mamanya kamu misalnya ditambahin lagi gitu, tambahin apa di sini?
Apa ya, floornya itu lebih dialusin biar nggak kecantol.
Bagi Anda yang ingin mencoba lintasan ini, alun-alun dibuka mulai pukul 9 hingga jam 9 malam.
Dari hari Selasa hingga hari Minggu.
Setelah puas menyelami monumen kapal selam dan bermain skateboard, pastinya lapar dong.
Yuk, saya ajak Anda ke Jalan Kayun di selatan Jalan Pemuda untuk makan belut.
Ya, depot belut ini bernama spesial belut Surabaya Haji Poer.
Depot SBS di Kayun ini berdiri sejak tahun 2009.
Terdapat belut elek dan belut kering yang menjadi andalan depo.
Ini yang basah namanya belut elek.
Tapi rasanya subhanallah enak.
Yang ini, yang kering, nggak kalah enaknya.
Jadi kalau ke sini Anda bisa pilih itu.
Dan yang lebih istimewa lagi, ini saya colekin.
Begitu kita pesen baru dibikin, baru diulek.
Jadi semuanya fresh.
Dan yang gak kalah penting lagi adalah ini.
Waduh, rasanya belut.
Aduh, aduh, aduh. Saya makan dulu.
Tidak heran, dalam sehari kedai ini bisa menghabiskan sampai 30 kg belut.
Kg beras, 4 kg cabai, 8 kg bawang putih, dan 20 kg tomat.
Untuk menikmati belut ini kita tidak perlu merogoh kocek terlalu dalam.
Hanya 30.000 saja kita sudah bisa menyantap.
Gurihnya belut dan segarnya sambal tomat.
Berkunjung ke Surabaya, Anda dan keluarga bukan hanya bisa belajar mengenal sejarah maritim di Indonesia.
Tetapi sekaligus juga bisa bermain dan bersantai di alun-alun Surabaya.
Serta menikmati kuliner spesial belutnya.
Gancar Wicaksono, Andreas Wicaksono, Surabaya, Jawa Timur.